Jelang penyelenggaraan Piala Presiden 14 Januari nanti.
DPRD Kota Surabaya melakukan sidak lokasi parkir.
Dan akses jalan menuju Gelora Bung Tomo yang akan menjadi venue pertandingan.
Dari sidak itu DPRD sepakat 5 lokasi akan dijadikan lahan parkir.
Agar penyelenggaraan berjalan lancar.
Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya bakal ditunjuk menjadi salah satu tempat.
Penyelenggaraan Piala Presiden 2018 yang berlangsung 14 Januari nanti.
Stadion berkapasitas 51.000 penonton ini.
Selama ini menjadi kandang tim kebanggaan Surabaya Persebaya Surabaya.
Yang setiap pertandingannya selalu dipenuhi supporter Bonek Mania.
Namun lahan parkir dan akses jalan menuju stadion saat ini selalu menjadi kendala.
Dalam pertandingan Persebaya Surabaya di Stadion Gelora Bung Tomo.
Bahkan manajemen Persebaya Surabaya sendiri tak mau memakai Gelora Bung Tomo.
Bila akses jalan dan.
Parkir motor tak segera diperbaiki atau disediakan oleh pemerintah kota Surabaya.
Dalam sidak yang dilakukan oleh DPRD Surabaya.
Kepala Dinas Kepemudaan dan Olahraga dan perwakilan dari manajemen PT Persebaya ini.
Akhirnya disepakati sejumlah solusi agar pelaksanaan laga Persebaya di Gelora Bung Tomo aman.
Setidaknya ada 5 titik baru yang ditunjuk untuk dijadikan lahan parkir dalam waktu seminggu ke depan.
Pembersihan di titik parkir baru itu bisa dilakukan.
Sehingga masalah parkir yang membludak di luar stadion bisa diatasi.
Beberapa spot item kayak di sebelah sini ini kan juga bisa membangun air. Tinggal.
Pembersihan dan gimana nanti cara finishingnya untuk bisa.
Antar bisa terwujud.
Dan sebelah selatan juga bisa.
Artinya sudah ada solusi lah.
Sementara itu, manajemen Persebaya Surabaya sangat senang dengan hasil sidak ini.
Dengan adanya lahan parkir baru ini,
Persebaya siap menjadi salah satu tuan rumah Piala Presiden.
Di kota-kota lain semua itu berlomba-lomba memberikan fasilitas kepada klubnya.
Nggak tahu apa yang terjadi.
Bukan ya untuk nyari tempat latihan aja sekarang teman-teman boleh nyoba.
Latihan yang layak ya istilahnya agak susah.
Piala Presiden sendiri menjadi ajang uji coba tim.
Pada pramusim sebelum melangkah ke Liga 1.
Yang rencananya bergulir pada bulan Februari.
bandara assalamualaikum prosperity